Perjalanan mudik 2023 terbilang lancar hingga Idul Fitri.
Hal ini tidak luput dari kesiapan Polri dan juga pemerintah dalam mengantisipasi kemacetan serta kecelakaan pada masa mudik tahun ini yang juga diapresiasi oleh para pemudik. Perjalanan mudik 2023 terbilang lancar hingga Lebaran. Kemacetan
Apresiasi terhadap Polri pun disampaikan oleh Guru Besar Fakultas Hukum UGM, Marcus Priyo Gunarto. Ia menilai persiapan yang dilakukan oleh pemerintah sudah cukup matang.
Selain itu, kerjasama antara Polri dan pemerintah dalam mempersiapkan sarana dan prasarana untuk melayani pemudik, menurut Marcus Priyo Gunarto sudah cukup optimal.
Sebagai warga kota yang punya mobilitas yang cukup tinggi, sampai dengan H-1 ini saya merasakan jalanan masih lancar dan lengang.
Sekalipun mudik Lebaran itu menurut informasi sudah sampai puncaknya, ya, tetapi kami tidak merasa terganggu sebagai warga kota.
Warga kota itu mungkin karena antisipasi dari petugas kepolisian dalam menangani arus mudik ini sudah cukup baik.
Karena pengalaman-pengalaman tahun yang lalu, dan saya kira juga ditopang oleh hari libur yang lebih lama ya sebelum hari H.
Sehingga kesempatan warga masyarakat untuk memudik, untuk.
Pulang mudik itu sudah dimulai.
Dari H-3 sampai dengan hari ini.
Keberhasilan jajaran Polri dan pemerintah dalam mengantisipasi kemacetan serta kecelakaan pada masa mudik Lebaran tahun ini juga diapresiasi oleh pemudik.
Jakarta jam berapa?
Saya tadi masuk tol Jatiwaringin jam 7 pagi.
Sempat berapa kali istirahat?
Istirahat baru sekali setelah Cikampek. Jadi macetnya itu cuma sebelum Cikampek aja, Pak.
Terus sampai Kali Kangkung ini.
Ke sini alhamdulillah lancar, lancar karena sudah searah kan.
One way benar-benar terbantu ya, Bu?
Terbantu.
saya ke klaten

Warga berterima kasih kepada kepolisian dan pemerintah atas pemberlakuan aturan one way.
Warga juga berharap arus balik nanti dapat berjalan lancar dan tidak terjadi kemacetan.
Tim Liputan CNN Indonesia.